Dan kemudian kita juga akan lihat bagaimana reaksi yang ada di Surabaya, Jawa Timur yang rencana pemasangan stiker khusus taksi online ini membuat pengemudinya ketar-ketir.
Mereka khawatir aturan yang mengacu pada Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 32 tentang taksi online ini bakal memperuncing konflik dengan taksi konvensional dan juga angkutan kota atau angkot.
Hari masih pagi ketika Ira menerima order dari penumpang.
Ia pun menyiapkan mobil operasionalnya agar tidak ada yang kurang ketika penumpang datang.
Inilah penghidupan Ira, menjadi pengemudi taksi berbasis aplikasi online.
Tapi ketika ada isu akan ada.
Penempelan stiker bagi taksi online.
Nah, kalau tanggapan Mbak Ira bagaimana? Terutama dalam sisi safety-nya atau keamanan bagi driver dan penumpang.
Kalau saya pribadi, saya sih nganggapnya itu bahkan bakalan ini ya, bikin resiko driver tambah gede.
Karena kan lihat aja kejadian kasus-kasusnya, nggak.
Nggak pakai pasang stiker aja ada yang kena.
Yang paling dikhawatirkan apa?
Nggak tahu nih sampai sejauh apa, seberat apa tuh sanksinya itu.
Kedua juga kan kita takut juga kan, kita sampai sekarang masih ada gesekan juga sama taksi konven lah, angkot lah.
Itu yang kita takutkan.
Meski masih leluasa beroperasi, perempuan 32 tahun itu mengaku was-was.
Ia khawatir aturan stiker ini bisa memperuncing konflik antara taksi online dan konvensional.
Kekhawatirannya cukup beralasan karena hingga saat ini belum ada regulasi yang memuaskan kedua pihak.
Gesekan.
Sering terjadi di Surabaya meski tidak sekeras di Malang atau kota-kota lainnya.
Pengemudi taksi online lainnya juga khawatir seperti Ira.
Sementara ini pernah terjadi belum ada stiker aja kita didobrak-dobrak pintunya.
Kalau menjemput penumpang di stasiun, di mal-mal, apalagi nanti kalau ada penempelan stiker dari Dishub, maka akan nggak tahu lagi, Mas.
Bukan hanya sopir, penumpang pun was-was.
Para pengguna jasa ini takut penolakan terhadap taksi online memicu kekerasan kepada penumpang.
Apalagi ada peristiwa mobil pribadi yang dirusak karena dituding armada taksi online.
Kalau untuk dari pemerintah sendiri menurut saya nggak masalah.
Berarti pemerintah mendukung dengan adanya perusahaan online ini, taksi online ini.
Dan mungkin untuk PR-nya lebih ke gimana sih caranya biar.
Taksi-taksi konvensional ini bisa menerima dengan adanya perusahaan online ini gitu.
Ada sih, pasti ada rasa khawatir kan, soalnya kan kelihatan banget jadinya itu tuh taksi online gitu.
Terus kalau misalnya kayak lewat-lewat pangkalan gitu kan, yang ditakutin sih itunya sih biasanya.
Mbak, saya mulai ya perjalanannya. Iya.
Peraturan menteri ini disertai sanksi bagi pengemudi taksi online yang melanggar aturan.
Aturan itu antara lain tarif sesuai batas yang ditentukan pemerintah, wajib ujikir,
Sampai pembatasan jumlah penumpang.
Aturan itu membuat taksi online tak jauh berbeda dengan taksi konvensional.
Baik dari sisi operasional maupun tarif.